langu kebangsaan indonesia raya
langu kebangsaan indonesia raya
Keputusan Presiden Republik Indonesia oleh Deputi Bidang Administrasi Aparatur, Kementerian Sekretariat Negara.
Tentang pemberhentian dengan hormat Kepala Lembaga Sandi Negara dan pengangkatan Kepala Badan Siber dan Sandi Negara.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa.
Sebelum saya mengambil sumpah berkenaan dengan pengangkatan Dr. Djoko Setiadi, MSI, sebagai Kepala Badan Siber dan Sandi Negara.
Terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara.
Apakah saudara beragama Islam?
Bersediakah saudara diambil sumpah menurut agama Islam?
Minta saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Akan setia kepada.
Akan setia kepada.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
serta akan menjalankan segala peraturan perundang undangan
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan.
Serta akan menjalankan segala peraturan perundang-undangan.
Saya kepada bangsa dan negara.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dengan penuh rasa tanggung jawab.
Dengan penuh rasa tanggung jawab.
Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Dimohon menuju meja penandatanganan.
Penandatanganan berita acara.
Pengambilan sumpah jabatan.
Kepala Badan Siber dan Sandi Negara.
Kepada yang terhormat.
Presiden Republik Indonesia.
Dimohon kembali ke tempat semula.
Pemberian ucapan selamat.
Didahului oleh Presiden Republik Indonesia.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.